Musim hujan dapat mempengaruhi kesehatan seseorang. Meski demikian, turunnya hujan tentu tidak membatasi.
Ruang gerak dan aktivitas. Banyak orang tetap harus bepergian pada musim hujan. Supaya tidak
Gampang sakit, mereka yang akan melakukan kegiatan di luar ruangan pada musim hujan harus memperhatikan.
Beberapa hal. Dokter spesialis penyakit dalam dari Mandaya Royal Hospital Tangerang, Nancy
Indah Lestari mengatakan, sebelum bepergian, pastikan kondisi tubuh sedang fit. Bila merasa
Tidak enak badan, jangan memaksakan diri untuk beraktivitas di luar ruangan. Tingginya aktivitas.
Saat musim hujan dapat mempengaruhi sistem kekebalan tubuh. Nah, ini penting banget ya.
Dok, apalagi ini masih ya mungkin masih ada yang cuti ya, karena mungkin kemarin nggak sempat cuti.
Karena harus kerja misalnya.
Dan cutinya belakangan. Apa sih, Dok, sebenarnya yang harus dipersiapkan sebelum kita cuti, sebelum kita
Liburan, sebelum jalan-jalan di tengah cuaca yang seperti ini apa begitu, Dok? Ya, jadi persiapan untuk
Menjalani liburan untuk mensiasati perubahan musim ini, tentu kita pertama kali dari higiene.
Kita ya, kalau misalnya mau makan, misalnya cuci tangan dulu, kemudian makan yang lebih matang ya.
Terutama kalau misalnya di tempat yang sepertinya kurang baik higienenya. Kemudian kalau kita
Belum menjalani vaksin seperti flu, salah satunya kita boleh menjalani vaksin flu. Kemudian setelah
Jalan-jalan nih dok, jangan lupa juga untuk berganti pakaian dan juga mandi gitu kan, masih bersih-bersih.
Beres-beres. Dr. Nancy menambahkan protokol kesehatan yang diterapkan selama pandemi COVID-19.
Juga tetap harus dijalankan, seperti menggunakan masker, terutama saat kita berada di tengah kerumunan.
Orang di dalam ruangan. Mereka yang belum mendapatkan vaksin booster COVID-19 juga sebaiknya melengkapi.
Vaksinasi ini. Bila perlu, ditambahkan vaksinasi pelengkap seperti vaksin influenza, terutama untuk
Lansia. Nah, yang terpenting juga dokter, musim hujan itu ya seperti sekarang ini, orang awam bilangnya identik dengan banyak yang masuk angin.
Nah, ini gimana dokter? Karena kita tahu bersama mungkin dalam dunia medis tidak ada istilah masuk angin ya dokter.
Namun ini mungkin kita bisa luruskan edukasi ke masyarakat yang berkaitan dengan hal.
Iya, mungkin masuk angin ini kita apabila maksudnya badannya nggak enak, kok rasanya dingin-dingin, greges, gigil rasanya.
Kemudian mual, ada yang mabok, rasanya pusing keliengan gitu-gitu.
Aduh, terus dikerok enak nih ya gitu-gitu kan, keluarin angin, sendawa-sendawa begitu.
Tentu kita juga sebaiknya memeriksakan gitu kan ke dokter apabila mengalami seperti itu.
Apa iya suhu kita itu normal atau demam beneran kayak gitu kan.
Jadi apa benar-benar kecapean atau ngilu-ngilu badan yang ternyata merupakan gejala dari influenza misalnya.
Atau demam berdarah gitu.
Jadi banyak sekali tuh faktor-faktor yang kita mesti lihat lagi dokter.
Jadi masuk angin nggak cuma dikerok tuh, kita mesti periksa juga gitu ke arah mana pasien ini gitu.
Menurut Dr. Nancy, masyarakat juga harus waspada terhadap beberapa penyakit yang sering muncul saat musim hujan.
Seperti demam tifoid atau tipes, demam berdarah, demam cikungunya, diare, hingga hepatitis A.
Agar terhindar dari penyakit-penyakit ini,
Kita harus menerapkan pola hidup sehat, diet gizi seimbang, olahraga teratur,
Serta menjaga kebersihan lingkungan.
Bila ada genangan air di sekitar tempat tinggal, segera keringkan.
Saluran air yang mampet secepatnya dibersihkan.
Supaya tidak menjadi sarang nyamuk untuk berkembang biak.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.